Untuk pertama kalinya, Papua menjadi tuan rumah perhelatan event olahraga berskala nasional PON ke-20.
Bagaimana peran pemerintah Provinsi Papua dalam menyukseskan perhelatan PON dan bagaimana mendorong munculnya atlet-atlet baru berprestasi dari PON untuk bisa bersaing di event olahraga tingkat internasional.
Kita akan berbincang dengan juru bicara Gubernur Papua Rifai Darus dan mantan atlet angkat besi Lisa Rumbewas. Selamat malam Pak Rifai, Kakak Lisa. Ya, selamat malam. Selamat malam juga. Ya. Baik, semoga dalam kondisi sehat-sehat selalu, semangat luar biasa. Terima kasih waktunya, kita tahu di sana sudah lebih larut. Begitu ya, saya ke Pak Rifai terlebih dahulu. Pak Rifai, bagaimana sejauh ini Pak persiapannya, dukungan dari pemerintah Provinsi Papua berkoordinasi dengan pemerintah
Ini antara pemerintah pusat dan pemerintah Provinsi Papua itu berjalan sangat baik. Komunikasi yang terjalin tidak mengalami kendala sama sekali, khususnya berkaitan dengan PON.
Pada tahun 2021, betapa seriusnya pemerintah pusat yang dipimpin oleh Bapak Joko Widodo mendelegasikan tugas-tugasnya kepada para jajaran menteri di Kabinet Indonesia Maju ini untuk silih berganti.

Di Provinsi Papua untuk memastikan bahwa PON ini harus berjalan dengan sukses. Saya kira banyak sekali menteri yang datang ke Papua.
Sedangkan sehubungan dengan opening ceremony yang akan berlangsung besok tanggal 2 Oktober 2021, Ketua Harian PB PON Bapak Yunus Wonda itu mengatakan bahwa segala persiapan sudah dilakukan dengan baik.
Dan tinggal menunggu pelaksanaannya saja. Sedangkan soal keamanan, kami mendapatkan informasi dan laporan bahwa PB PON bersama Panglima TNI dan Polri sudah meninjau langsung lokasi upacara pembukaan yang akan berlangsung besok.
Karena dihadiri oleh Bapak Presiden Joko Widodo, sehingga betul-betul steril dan clear begitu.
Sehingga tidak bisa dianggap main-main dalam upacara begitu.
Sedangkan secara teknis Mbak Elvira, siapa yang akan hadir dalam upacara besok itu semuanya melakukan proses yang rujukannya akan instruksi Mendagri nomor 46 tahun 2021.
Jadi semua proses penonton yang masuk dalam stadion ini pun melakukan protap kesehatan yang sangat ketat.
Sehingga nanti pada saat pembukaan.
Nanti semuanya bisa berjalan dengan baik.
Dan tentunya mencegah hal-hal yang berhubungan dengan COVID tidak terjadi klaster baru di PON ini.
Kondisinya saat ini bagaimana situasi COVID-19, pergerakan kasus di Papua, Pak Rifai?
Iya, untuk proses atau perkembangan kasus COVID di Papua sudah melandai.
Bahkan hari ini saya lihat laporan yang masuk itu tidak sampai.
30 kasus untuk hari ini.
Tapi Papua tidak masuk dalam zona merah.
Dan semua klaster pelaksanaan PON baik di Mimika, kemudian Kota Jayapura, Kabupaten Jayapura, dan Merauke.
Sudah turun levelnya menjadi level 2 untuk siap melaksanakan PON.
Jadi insya Allah kegiatan untuk PON ini yang berhubungan dengan COVID-19.
Beserta para bupati di setiap klaster dan kabupaten pendukung itu betul-betul kerja keras bersama juga dengan TNI dan Polri.
Oke, baik. Sekarang saya ke Kak Kalisa.
Kak Kalista, bagaimana melihat untuk pertama kalinya begitu ya, PON dihelat di Papua sebagai seorang mantan atlet asal Papua juga.
Bagaimana Anda melihat event saat ini?
PON di Papua ini juga ya apa senang bisa ada PON di Papua sini.
Dan juga saya juga tidak apa bisa tiba-tiba dipilih juga.
Untuk saya ikut di dalam pohon untuk ikut pegang bendera sama teman-teman yang lain.
Untuk nanti untuk ini yang kita mulai pembukaan PON ini.
Bagaimana menurut Kak Kalisa, PON yang berlangsung di Papua ini memang akhirnya bisa menambah semangat junior-junior Kak Kalisa yang berasal dari Papua?
Iya, betul. Itu juga tuh.
Itu betul poni.
Ini bisa di sini karena untuk bisa itu apa betul untuk bisa kasih semangat untuk atlet-atlet, untuk mereka mendorong mereka untuk semangat untuk berjuang, untuk mengikuti PON ini.
Saya berhasil. Berhasil dengan berjuang untuk berhasil ya.
Berprestasi ya bahwa Papua ini semua dengan baik.
Baik, tadi Kak Kalisa disampaikan Pak Rifai, saat ini kondisi COVID-19.
Cukup landai di Papua di tengah pagelaran PON ini di sana.
Tapi menurut Anda saat ini bagaimana potensi resiko yang bisa saja dihadapi atlet karena harus melakukan pertandingan di tengah pandemi?
Ibu, ini Ibu suaranya nggak dengar ini.
Kalisa bisa mendengar suara saya dari studio?
Belum, belum dengarin. Ibu suara belum dengarin.
Suara saya tadi sempat hilang.
Iya, belum dengar Ibu apa?
Kalisa, tadi saya bertanya, bagaimana kemudian ada potensi resiko, kita tahu saat ini event PON berlangsung pada saat pandemi.
Artinya kan memang ada resiko COVID-19 dan ini harus dihadapi para atlet.
Bagaimana Kakak Lisa melihat ini?
Ya, ini buat saya terus juga ya, saya masalah masalah mau ini, masalah yang kita ada takut tiba-tiba dan virus corona ini juga membuat kita semua ya bagaimana apa rasa takut, tentu tiba-tiba takut dan tiba-tiba masalah ini terjadi, makanya itu yang membuat kita takut sampai harus kita peraturan yang sudah diatur.

Makanya itu juga membuat saya juga ya semua tidak terima ya.
Sangat ya putus asa, kecewa dengan terjadi masalah itu.
Tiba terjadi. Jadi kita juga, kita semua begitu ya.
Apa bisa terjadi masalah itu dari luar negeri sampai.
Termasuk kita juga. Itu yang membuat saya juga.
Baik, artinya harus tetap waspada untuk para atlet, para ofisial.
Harus tetap menjaga protokol kesehatan.
Saya kembali lagi ke Pak Rifai.
Pak Rifai, ketika semua persiapan sudah dilakukan.
Tapi memang concernnya adalah masalah.
COVID-19, pandemi dan juga masalah keamanan gitu.
Nah, bagaimana kemudian memastikan protokol kesehatan ini betul diterapkan secara konsisten?
Karena ini berlangsung sampai tanggal 15 Oktober nanti. Iya.
Iya, betul, Mbak.
Jadi memang kira ini sebuah tanggung jawab yang sangat besar.
Jadi seperti kata pepatah gitu, berharap yang terbaik, siap untuk yang terburuk.
Provinsi Papua bersama dengan pemerintah pusat.
Sudah sejauh jauh hari kemudian mengantisipasi hal ini.
Sehingga kita untuk klaster-klaster yang melaksanakan PON ini.
Sudah mencapai lebih dari 70% proses vaksinasi.
Dan juga kemudian tahapan-tahapan dalam menonton dalam venue.
Kemudian menghadiri pembukaan.
Semuanya protokol kesehatan diterapkan secara ketat.
Nah, ini bisa terlihat misalnya.
Penonton yang ingin masuk ke Stadion Lukas NMB besok.
Maka akan mendapatkan undangan.
Tangan itu harus ditukar lagi dengan gelang yang sudah dipasang.
Hologram begitu.
Bisa terkontrol betul bahwa syarat syarat untuk menjadi penonton itu.
Dengan protokol kesehatan yang ketat sudah tercapai.
Nah, ini yang dilakukan betul-betul sangat ketat, Mbak.
Karena kami juga tidak ingin.
PON, Papua menjadi klaster baru.
Atau PON menjadi klaster baru.
Munculnya virus 19 dengan jumlah yang cukup besar nanti.
Mendapat undangan ini maksudnya seperti apa, Pak Rifai?
Jadi tidak bisa masyarakat umum merasa ingin melihat pertandingan.
Atau hadir besok pada saat opening ceremony.
Langsung datang ke lokasi, tidak bisa begitu saja ya Pak ya?
Ya, ada tahapannya.
Jadi yang mau datang menyaksikan pembukaan opening ceremony ini.
Harus pertama sudah divaksin.
Harus membawa bukti vaksinasi tersebut.
Harus juga kemudian masuk sudah melakukan tes PCR 2 x 24 jam.
Atau antigen 1 kali 24 jam.
Nah, itu semua harus dibuktikan pada saat masuk ke dalam stadion.
Nah, undangan yang diterima itu kan dibuat secara online.
Ya, siapa pun bisa mendapatkan undangan itu.
Dengan jumlah yang sudah ditentukan oleh panitia.
Untuk bisa masuk ke dalam stadion.
Kita berharap memang event ini bisa berjalan dengan lancar.
Tidak ada ditemukan klaster ataupun kasus COVID-19.
Tapi berbicara mengenai skenario terburuk misalnya Pak Rifai.
Jika kemudian ada ditemukan.
Bagaimana kesiapan fasilitas kesehatan di Papua mengantisipasi hal ini?
Ya, dengan proses yang sudah berjalan selama ini.
Dengan pengalaman yang pengembangan COVID hampir 2 tahun di Indonesia.
Dan termasuk Papua juga.
Maka pemerintah Provinsi Papua bekerjasama dengan TNI dan Polri.
Mengantisipasi betul hal hal yang kemudian kita lakukan pencegahan lebih dini.
Dan juga mencegah agar tidak terjadi proses muncul kembali.
Kasus COVID-19 yang cukup besar di Papua.
Nah, hal ini memang harus dimulai dengan kesadaran daripada masyarakat itu sendiri.
Sehingga sosialisasi kepada masyarakat dilakukan setiap saat.

Maupun relawan-relawan PON ini.
Agar protokol kesehatan ini tetap bisa dipatuhi oleh masyarakat.
Samping itu pemerintah Papua dengan Kota Jayapura, Kabupaten Jayapura dan 4 klaster.
Pun sudah menyiapkan rumah sakit tahapan tahapan lanjut.
Untuk persiapan kalau misalnya terjadi hal-hal yang buruk atau yang tidak kita inginkan gitu, Mbak.
Oke, kita juga melihat bagaimana masyarakat.
Yang datang, para atlet, para ofisial ini kemudian berpotensi.
Untuk menggerakkan roda perekonomian menjadi lebih baik.
Apakah itu sudah mulai dirasakan di sana, Pak Rifai?
Iya, ini sangat luar biasa ya.
Jadi sukses ekonomi adalah salah satu dari empat sukses.
Yang diinginkan oleh Gubernur Provinsi Papua.
Dalam pelaksanaan terselenggaranya PON 20 ini.
Jika ditanyakan angka pasti memang berapa besar perputaran ekonomi.
Selama penyelenggaraan belum bisa kita ukur, Mbak ya. Namun saat ini dapat dilihat bagaimana.
Souvenir, kemudian pakaian, makanan, minuman, pelaku-pelaku UMKM kecil di empat klaster ini sangat.
Dan kemudian bisa menjadi legacy baru bahwa ternyata Papua adalah Melbourne-nya Indonesia.
Seperti itu yang kita harapkan, Pak.
Baik, menarik sekali ya. Kita harapkan itu bisa terwujud, Pak Rifai.
Terakhir saya ke Kak Kalisa. Kak Kalisa, bagaimana Anda melihat saat ini peran dari pemerintah pusat dalam pengembangan atlet-atlet tidak hanya dari Papua,
Tapi secara keseluruhan, bagaimana Anda lihat concern pemerintah terkait hal ini?
Ya, seperti yang Ibu tanya, yaitu ya buat saya itu bagus.
Sudah bagus, Ibu.
Sudah bagus saat ini berarti, dan apakah perlu ditingkatkan atau mungkin ada yang harus lebih diperhatikan lagi?
Ya, dia untuk ya penghargaan untuk atlet, prestasi gitu.
Oke, baik. Untuk menutup diskusi kita, Kak Kalisa mungkin ada pesan untuk para atlet muda yang saat ini tengah fokus untuk bertanding di ajang PON di Papua?
Ya Ibu, ya saya ya, kalau buat saya kenapa?
Tetap memberikan semangat untuk mereka berjuang.
Berjuang untuk berjuang dengan apa yang mereka lakukan nanti di PON ini.
Baik, semoga harapannya juga bisa menjadi penerus.
Penerus Kakak Lisa begitu ya, tidak hanya di Indonesia saja tapi juga bisa go internasional menjadi juara di event internasional.
Begitu ya, Kak Kalisa. Terima kasih waktunya, Pak Rifai. Terima kasih waktunya.
Kita harapkan besok opening ceremony.
Yang akan secara resmi dibuka oleh Presiden Joko Widodo bisa berjalan dengan lancar dan aman.